Hutan lindung Taman Hutan Raya Bukit Soeharto.
Di Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur terbakar.
Jauhnya lokasi kebakaran dengan sumber air.
Membuat warga tak bisa berbuat banyak melihat terbakarnya Bukit Soeharto.
Petugas pemadam kebakaran dari Badan Penanggulangan Bencana Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Hanya bisa menggunakan ranting dan daun.
Untuk memadamkan api di kawasan Taman Hutan Raya Bukit Soeharto.
Titik api yang berada di atas bukit dan jauh dari sumber air.
Membuat petugas kesulitan memadamkan api yang telah membakar belasan hektare lahan kering.
Warga Dusun Bakti Luhur, Kecamatan Loa Janan yang tinggal di dekat Bukit Soeharto.
Khawatir api bisa menyebar karena angin mengarah ke pemukiman warga. Puas.
Dalam 3 hari terakhir, jumlah titik api semakin bertambah.
Lokasi titik api yang berada di kawasan perbukitan.
Membuat mobil pemadam tidak bisa mencapai.